Tebing setinggi 5 meter longsor dan menutup sebagian badan di jalur Tumpak Broto sejak Selasa dini hari.
Akibatnya, jalan alternatif menuju Pantai Prigi dan sejumlah objek wisata lain di Kecamatan Watulimo, Trenggalek terganggu.
Selain tanah longsor, sejumlah pohon tumbang juga sempat menutup jalur ini.
Dampaknya, arus lalu lintas dari kedua arah sempat terputus selama 6 jam dan dialihkan ke jalur utama.
Untuk membuka akses tersebut, sejumlah anggota tim TRC BPBD bersama TNI dan Perhutani diterjunkan ke lokasi kejadian.
Petugas membersihkan material pohon serta tanah yang menutup badan jalan.
Selasa pagi, jalur alternatif bisa dilalui oleh kendaraan roda 2.
Kejadian antara tadi malam jam 2 dini hari karena Watulimo tadi malam hujannya cukup deras.
Sehingga terjadi longsor di jalur Prigi, tepatnya di jalan alternatif Apak Broto.
Upaya sekarang masih dikerjakan oleh teman-teman dari tim TRC Kabupaten Trenggalek.
Beserta Babinsa dan Pak Mandor yang berada di
Kabeh sini.
Sementara itu, seorang pengendara motor tertimpa pohon tumbang di Jalan Raya Inspeksi Kalimalang, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Senin sore.
Pohon tumbang akibat hujan deras yang disertai angin kencang.
Petugas kepolisian dibantu warga mengevakuasi korban ke mobil ambulan dan melarikan ke rumah sakit.
Pengendara motor atas nama Suryana, warga Kota Bekasi, mengalami luka pada bagian kaki.
Ia mendapatkan perawatan medis di Rumah Sakit Karya Medika, Tambun Selatan.
Jadi begini, begitu ada angin kencang.
Disertai dengan hujan lebat.
Kemudian menimpa sebuah kendaraan bermotor roda 2.
Dan satu pick up. Untuk korban luka pemotor.
Namun demikian sudah dievakuasi, dibawa ke Rumah Sakit Karya Medika.
Suryana yang melaju dari arah Cibitung menuju Kota Bekasi.
Tertimpa pohon yang tumbang melintang di Jalan Raya Inspeksi Kalimalang.
Selain menimpa pengendara motor, pohon tumbang juga menimpa satu minibus.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di ruas Jalan Inspeksi Kalimalang.
Sempat mengalami kemacetan di kedua arah.
Tim Liputan CNN Indonesia.